Kecil buat Harun dan Karta, Pak.
Terserah bagaimana caranya.
Yang penting kami mau.
Tanah itu dibebaskan.
Dan tidak menimbulkan masalah.
Pada saat pembangunan berikutnya.
Itu mah masalah kecil.
Itu masalah gampang, Pak.
Mohon maaf Pak sebelumnya.
Kalau saya tinggal sebentar di sini, ya? Oke. Ya Pak ya, jangan di mana-mana loh. Oke, baik. Mari Pak. Jual tanah dengan harga segitu Pak Kiai.
Kita masih banyak jalan keluar.
Untuk mempertahankan tanah kita ini.
Nggak bisa dihubungin, Bang, si Aceng.
Kalau gitu lu aja.
Tapi lu berani kan?
Jangan takut, bos.
Walaupun kita cuma berdua.
Bahaya nih kalau gini caranya.
Oke.
Kalau gitu gue tahu beres ya.

Jangan ngangguk-ngangguk aja.
Tahu nggak tugas lu apa berdua?
Nggak tahu, Bos. Ah, kan gua.
Apa?
Lu kasih tau deh.
Bos, kalau gitu mah jelas.
Pokoknya gue nggak mau dengar.
Lu berdua kalau ada apa-apa.
Selesaiin sendiri.
Aduh, lu kayak apaan aja sih?
Lu belum apa-apa udah minta duit.
Nih, kan gue udah bilang.
Masalah ini tuh nggak akan beres.
Kalau si Karta sama si Arun itu ikut campur.
Pokoknya kita harus lawan mereka.
Kalau gitu gue ikut sama lu, Di, ya.
Gue nggak mau ngejual tanah gue.
Melalui si Arta sama si Harun.
Besok pagi kalian tunggu di warung Mang Ukat.
Ya udah, gue balik duluan ya.
Besok pagi ya.
Pak Ucup, mau ke mana, Bu? Nih.
Berobat. Emang.
Kenapa? Ini Pak Kiai.
Udah, mudah-mudahan segera sembuh ya. Makasih Pak Kiai. Masya Allah, ini gara-gara tanah kayaknya.
Nih, ya Allah ya Rabbi. Ini berapa ya, Bu ya? Satu deh, Bu. 5.000 aja ya. Udah itu aja. Ini aja deh, Bu. Kalau ini berapa jagungnya?
5.000 ya? Aja. Ya, Bu, ini ya, Bu ya. Ini aja lah. Nah, ini ya, Bu. Ih, pulang yuk. Ayah jurik datang. Dasar pengacau.
Jadi semuanya udah beres, tinggal nanti kekurangannya menyusul. Dan ya, inilah Pak, kelebihannya tanah Allah. Karena ini tanah Allah, jadi saya minta sama Allah supaya semuanya aman lancar. Tapi ada sedikit masalah, Pak. Masalah apa, Pak? Tanah kuburan itu. Bos kami mau tanah kuburan itu pun dibebaskan. Karena jika tidak, akan
masalah apa pak tanah kuburan itu bos kami mau tanah kuburan itu pun dibebaskan
Harun dan Karta, Pak. Ya. Terserah bagaimana caranya. Yang penting kami mau.
Tanah itu di.
Dan tidak menimbulkan masalah pada saat pembangunan berikutnya.
Itu mah masalah kecil.
Itu masalah gampang, Pak.
Mohon maaf Pak sebelumnya.
Bapak nggak apa-apa kan, Pak?
Kalau saya tinggal sebentar di sini?
Mari Pak, sebentar Pak. Iya. Ya ampun.
Aduh, masih lelet aja.
Timbang buka pintu sih?
Jangan usaha kayak gitu, Bang.
Kamu paksa warga kan untuk jual tanahnya, Pak?
Udah deh, jangan ikut campur urusan laki.
Yang penting duit masuk terus ke kamu.
Semua orang benci sama abang.
Benci sama aku.
Benci sama Daus.
Dan aku capek, Bang.
Semua orang selalu aja menghina kita, Bang.
Biar aku habisin dia.
Itu gak bakal nyelesain masalah, Bang.
Lebih baik kamu berhenti menghalalkan segala cara, Bang.
Kamu yang aku habisin, tahu?
Eh, duduk, duduk.
Kamu jangan diem aja dong.
Ada masalah.
Lu tau, Pak.
Pak Jumadi kan?
Dia nggak mau bebasin tanah kuburan itu.
Ya iya, dia nggak mau bebasin tanah itu.
Otomatis kita nggak bisa bangun perumahan di situ.
Ya, salah satu caranya adalah
Yang gue tahu,
Tanah kuburan itu kan.
Lu mesti jual tanah itu.
Baru kita bisa bikin rumah.
Kamu mau jual tanah wakaf, Bang?
Jangan ikut campur kamu.
Urusan laki juga.
Bang, aku cuma ingetin.
kamu boleh bohongin warga

Kamu boleh bohongin warga. Tapi kalau kamu
Sampai jual tanah wakaf.
Kamu bisa celaka.
Ini uang sebagai tanda jadi pembayaran tanah kuburan Pak Karta.
Sisanya setelah surat-suratnya selesai dan lengkap.
Saya terima uangnya nih ya.
Tanda jadi, brother.
Banyak duit kita.
Nih, sekarang kita punya banyak uang, ya kan?
Aku udah nggak mau dengar cerita tuh.